Terus tersebar ke teman-teman kayak gitu kan. Kita mulai bikin. Nama Boxcase diambil dari potongan band pertama Albert ketika kuliah dulu.
Logo Boxcase yang didesain teman dekat Albert pun masih tetap dipertahankan hingga kini.
Sejak awal kuliah, anak ketiga dari empat bersaudara ini sudah mencoba mencari uang tambahan sendiri.
Sebelum terjun ke bisnis box case, Albert pernah menjajah memasarkan produk pembalut wanita dengan sistem MLM.
Situ gue harus jual produk wanita lah istilahnya gitu ya.
Dan itu di tempat umum sampai diusir satpam kayak gitu tuh.
Itu yang bikin mentalnya jadi.
Sampai dia ada satu seminar, itu yang bikin gue benar-benar berubah.
Namun dari pekerjaan inilah, Albert memiliki percaya diri kuat untuk mampu memasarkan produk boxcase miliknya.
Ikut berbagai pameran.
Bahkan memasarkannya langsung ke sejumlah

Banyak orang yang menjual produk seperti ini, kayak begitu orang konsultasi lama.
Terus nggak jadi beli, kayak rasanya kesel atau gimana.
Kalau ini rasanya udah kayak ya udah kita kasih informasi.
Toh niat kita baik, kasih solusi kan gitu kan.
Satu saat pasti balik kok.
Mungkin itu juga beberapa orang mungkin merasa lebih nyaman di situ kali ya.
Karena kita nggak selalu memaksa untuk beli gitu loh. Oke.
Ada juga yang konsultasi datang setelah ngobrol-ngobrol, kayaknya lu nggak butuh hapis deh.
Ya udah jangan gitu.
Buat apa kayak gitu kan. Jadi ya ditolak jadi biasa.
Membuat hardcase membutuhkan ukuran yang presisi.
Kemampuannya membuat hardcase didapat secara otodidak dan telah menjadi hobinya sejak lama.
Dulu awal bikin sendiri.
Tanpa ada tukang yang bantuin.
Berarti awal mula akhirnya pengen bikin sendiri itu gimana sih?
Sebenarnya gini, emang dari orang tua kan udah di dunia bisnis lah istilahnya.
Mereka tuh selalu dididik istilahnya harus bisa mandiri dulu.
Jangan bergantung sama orang.
Kalau butuh bantuan pasti.
Tapi bukan berarti bergantung gitu kan.
Nah, dari situ itu belajar dulu semua tuh dari potong kayu, terus ngerti bahan segala macem.
Dari detail harga bahan satuan semuanya itu harus ngerti.
Terus dari flow kerjanya gimana.
Tapi itu emang prosesnya panjang.
Karena bukan yang istilahnya secara teori yang oh nih kayaknya bahan dengan ini pengerjaan berapa lama gini-gini.
Box atau case pertama yang Albert bikin itu seperti apa, Mas?
Jadi kurang lebih sebenarnya kayak gini.
Cuma bentuknya nggak semanis ini.
Dan kalau kita bandingkan di sini kan ada yang hard case yang pakai aluminium dan besi.
Nah, waktu itu gue bikin kayak gini.
Beratnya kayak gini.
Karena mungkin ada kesalahan bahan atau apa segala macam kan.
Cuma kurang lebih kayak gini sih.
Tambahin bludru, handle plastik, yang ya seadanya sih.
Modal awalnya terbatas.
Hanya Rp1 juta dari uang jajan yang digunakan untuk membeli alat pertukangan dan membuat bengkel seadanya di garasi rumah.
Dulu tuh pada saat pertama-tama jualan, itu bergantung sama DP.
Jadi orang pada saat pesen tuh DP.
Dan cukup ini ya, cukup agak nekat juga sebenarnya.
Kalau nggak, nggak jalan.
Karena untuk jadi
Buat beli barang.
Sama uang jajan lah.
Separuhnya nambah beli alat yang belum punya apa-apa sebenarnya kan gitu kan.
Baru alat sederhana, separuhnya lagi buat bahan.
Plus ya kocek sendiri aja dari uang jajan deh.
Yang penting jadi dulu.
Bahkan Albert terpaksa menjual sejumlah alat musik kesukaannya sebagai tambahan modal.
Meski tidak menyesal, Albert mengaku masih merasa kehilangan.
Jadi ada satu bass.
Jadi kepikiran gue.
Ada satu bass.
Itu historinya luar biasa.
Sampai sekarang masih gue cari.
Untuk nutupin kerugian finansial ini.
Jadi sekarang juga belum ketemu lagi.
Tapi itu yang
Bener-bener apa ya?
Kayak gue cari duit dari band. Mhm.
Buat modal ke sini.
Dan sekarang ada rasa menyesal ketika melepas itu untuk mengembangkan Boxcase?
Sama sekali nggak ada sih.
Melihat sesuatu yang lebih besar lah.
Sampai sekarang masih dicari terus sih.
Jadi setiap ada apa istilahnya bass itu.
Punya gue bukannya.
Pada awalnya, Albert hanya membuat hardcase gitar dan alat-alat penunjangnya.
Referensi model didapat dari banyak sumber.
Termasuk hardcase milik musisi luar negeri.
Maksudnya untuk lo yang pergi-pergi sering itu, soalnya kalau gini kan kayak karet ya.
usahanya kalau gini kan kayak karet ya
itu industri rubber
Referensi biasa lah by Google segala macem.
Soalnya kalau untuk di luar negeri sebenarnya kan hardcase ini udah sangat umum.
Jadi kita lihat dari gambar-gambarnya kayak gitu.
Walaupun hasilnya jauh dari gambar ya.
Albert sangat menjaga kualitas produknya.
Customer mendapat garansi seumur hidup dan servis gratis.
Yang membedakan produk dari box case ini dengan case-case yang lain.
Kan kita tahu banyak nih di pasaran gitu.
Yang membedakan tuh apa sebenarnya?
Sebenarnya kalau dari hal paling simple.
Dari pada saat dulu pertama kali branding ya.
Kan mungkin baru mulai belum bisa mikir.
Wah, ntar ada vlog.
Dulu belum ada vlog mungkin kan.
Atau apa yang keren-keren belum.
Tapi intinya adalah pada saat orang membeli barang.
Dan ada kendala misalkan pada saat penggunaan ada rusak.
Dia harus tahu harus ke mana.
Itu harus banget.
Itu istilahnya udah kayak garansi dari kita gitu loh.
Kita bertanggung jawab dengan apa.
Atas produk kita sendiri.
Jadi saya tuh selalu menampilkan.
Oh, saya sebagai owner.
Jadi pada saat ada kendala barang atau apa,
Bisa langsung kontak dan nggak perlu khawatir.
Nggak bisa dihubungin ke mana-mana gitu loh.
Itu satu yang value dikasih.
Lalu kita juga kasih garansi.
Jadi value-nya sebenarnya bukan hanya di barang aja.
Tapi di pelayanan after sales segala macam itu kita pikirkan.
Karena kita tahu kalau misalkan kebutuhan untuk kayak musisi.
Itu akan cenderung mudah untuk jual beli sebenarnya.
Tambah alat juga ganti hard case lagi.
Kan harga second kita pantau.
Dengan cara apa?
Ya pelayaran itu.
Kita misalkan untuk dealer, kita memastikan di setiap dealer harga sama.
Karena kita menjamin ongkos kirim dari kita segala macam.
Jadi kan nggak ada persaingan yang bikin mungkin dari sisi customer jadi kurang menyenangkan gitu kan.
Nah, itu kita atur juga.
Terus misalkan dari ya value itu garansi free.
Untuk servis seumur hidup.
Garansi spare part itu juga kita kasih. Dari
Jadi lebih ke value lah.
Sepuluh tahun berdiri, Boxcase kini semakin dikenal musisi tanah air.
Tidak sedikit yang menjadi pelanggan tetap.
Kini sudah ada 13 outlet yang memasarkan produk Boxcase.
Dengan penjualan mencapai 10 hingga 20 juta per outletnya per bulan.
Kita nggak ngakalin yang lama untuk jadi bener.
Tapi kita bikin yang baru.
Karena kalau saya sendiri beli barang pengennya pasti baru dong.
Kita beli baru kan.
Nah, pada saat orang ngambil kita selalu kasih ini yang kemarin salah dan ini yang baru.
Berawal dari modal 1 juta.

Bisa.

ya dermain saya gan
Box.
Seharga 1 juta hingga 10 juta rupiah per buah.
Dan beberapa ini juga dari belakangan ini kita selalu apa promo juga ke orang.
Bukan maksudnya bentuk promosi sih, maksudnya kita info juga.
Kalau ada kesalahan, kita nggak ngakalin yang lama untuk jadi bener.
Tapi kita bikin yang baru.
Karena kalau saya sendiri beli barang, pengennya pasti baru dong, kita beli baru kan.
Nah, pada saat orang ngambil, kita selalu kasih ini yang kemarin salah.
Dan ini yang baru.
Nah, itu dengan sistem kerja yang sekarang udah bener istilahnya.
Jadi rata-rata kan 3 hari udah jadi. Orang ambil untuk cek segala macam.
Kalaupun ada kesalahan masih tetap di waktu 4 baris kerja itu.
Servis inilah yang membuat Boxcase semakin diminati banyak musisi.
Salah satunya Rama, gitaris grup band Niji.
Bagi Rama, memiliki hardcase adalah.
Sebuah kewajiban untuk menjaga alat-alat musiknya.
Lama berkecimpung di dunia musik, Albert memiliki banyak kenalan musisi terkenal.
Tak jarang sejumlah musisi ia endorse sebagai bentuk promosi produk Boxcase.
Bagi Albert, selain tampilannya yang menarik, kekuatan boxcase harus diutamakan.
Tidak jarang kotak penyimpan alat ini rusak ketika bepergian.
Terutama ketika menggunakan pesawat terbang.

Kalau udah rusak, udah.
Misalkan ini hard case masuk bagasi pesawat.
Terus misalkan kuncinya kendor atau lepas lah istilahnya.
Tapi barangnya aman.
Ya bagus. Berarti dia melakukan tugasnya.
Bayar spare part, jasa servisnya gratis seumur hidup seperti yang gue janjikan.
Kayak gitu. Jadi sebenarnya kalau orang sudah beli hardcase itu.
Harusnya nggak usah khawatirin hard case ya, walaupun memang harganya mahal.
Ya kan, hard case itu nggak murah.
Tapi itu nggak perlu dikhawatirin.
Itu bagian kita yang khawatirin.
Albert turun tangan langsung memeriksa tiap box yang dikerjakan.
Tiap sudut, engsel, dan kunci diperiksa sangat teliti sebelum dikirim ke customer dan outlet.
Bagi sebagian customer,
Harga produk Albert termasuk mahal.
Tapi bagi Albert, lebih baik mahal daripada mutu yang digadaikan.
Misalkan kita perbandingan harga ya dengan saingan lah.
Saingan ya. Bisa dibilang boxnya sebenarnya paling mahal.
Itu juga ada pemasukan dari teman-teman juga kan.
Harga lu mahal banget sih gini.
Cuma kita tetap harus bertahan di situ.
Satu, kita nggak pernah mau ngurangin bahan.
Istilahnya kalau misalkan supplier bahan.
Wah sorry nih Bet, harga harus naik.
Gue nggak akan pernah nawar.
Tapi jangan pernah mainin bahan.
Kayak gitu loh. Kita menyesuaikan.
Karena gue yakin suatu saat di Indonesia akan sangat siap dengan kualitas bagus.
Nggak cuma hanya bandingkan dengan harga gitu.
Apalagi dengan keamanan alat ya.
3 tahun lalu, Albert memproduksi massal microbox.
Hardcase dengan ukuran seragam yang banyak didistribusikan ke sejumlah toko musik.
Tahun 2018, Boxcast mulai merambah produk lain.
Brakes, adhesive fastener, hingga pedal race menjadi produk andalan untuk mendongkrak penjualan.
Albert dan tim pun memiliki tugas besar.
Selain terus mempertahankan kualitas, branding dan memperkuat media sosial.
Sebagai bagian kampanye Boxcast pun terus dilakukan.
Waktu itu gue lihat memang ternyata strategi marketingnya yang kurang baik.
Istilahnya how people perceive brand dari Boxcase ini yang masih agak salah.
Iya, jadi agak salah gitu kan.
Jadi Albert ngomong, kita mesti fix ini.
Akhirnya gue come up dengan idea, gimana kalau kita ubah brand image lu, gitu maksudnya.
Terlihat juga bagus gitu.
Nggak hanya musisi saja, karena apalagi barang kayak gini kan sebetulnya utility ya.
Bisa dipakai untuk barang lain juga.
Dan terlihat itu nggak sekedar seperti layaknya sebuah home industry yang layaknya gitu.
Lu harus terlihat sekali kalau di sini ada jiwa lu bed di dalam situ gitu istilahnya.
Untuk bikin sebuah produk yang bagus gitu.
Gimana menurut lu? Gue bilang.
terus dia bilang kayaknya memang bagus
Kayaknya memang itu deh yang gue butuhin gitu.
Istilahnya supaya bisa jadi differentiate juga brand Boxcase ini dari brand hardcase lainnya gitu ceritanya. 10
Tahun mengembangkan Boxcase, Albert menilai sudah saatnya mengembangkan usahanya.
Dengan mulai mencari investor.
Besarnya pasar hardcase di Indonesia menjadi salah satu keuntungan usaha ini bisa bertahan lama.
Partner sebenarnya dari tim branding segala macam juga lagi bikin semacam kayak company profile yang gitu-gitu kan.
Kita rapiin, terus akuntan pajak juga kita panggil untuk hitung pembukuan.
Karena emang kita lagi berniat untuk ya sebenarnya cari investor sih ya.
Untuk apa, gedein box case lagi lah istilahnya.
Cuma di proses itu kan nggak sebentar.
Nah, dalam jangka proses itu kita sambil edukasi melalui website misalnya.
Karena terkadang orang butuh, oh gue butuh tuh kotak kayak gitu.
Tapi nggak tahu namanya apa.
Flight case pun terkadang orang masih bingung.
Kalaupun misalkan Mas Ruli cari hard case di Google, keluarnya hard case handphone.
Gitu, nggak ada harga sebegini.
Dan berapa pengalaman juga kayak dari company, perusahaan-perusahaan kayak gitulah yang suka butuh.
Dia nyari kotak alat atau box alat.
Nah, maka dari itu kita kasih nama juga Box.
Karena bukan nama produk dan bisa dipaten.
Nah, itu dia.
Jadi lebih relate lah ke sana.
Paling gitu sih.
Kini tidak hanya musisi.
Boxcase mulai diminati sejumlah kementerian dan instansi untuk menjaga barang dan peralatan mereka.
Tapi ternyata pilihan dia lain.
Jadi pertamanya ya kaget juga.
Dari kuliah kenapa harus jadi tukang kayu?
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
nah ini juga
Tahun terakhir, Albert mulai memperkerjakan karyawan karena semakin banyaknya permintaan barang.
Tiap karyawan yang dipekerjakan dilatih langsung oleh Albert.
Hingga memiliki standar kerapihan dan ketelitian yang sama.
Kalau awal itu kita nyari justru yang belum bisa apa-apa.
Karena lebih mudah untuk
Ya kayak seperti dididik lah.
Karena kalau istilah kita pengen ingin.
Di kelas yang premium.
Dengan segmen yang premium juga, kita nggak bisa.
Utamain apa ya, kayak kecepatan waktu jadinya.
Atau kayak ya asal jadi gitu ya. Jadi.
Harus yang penting kualitas.
Gitu kan. Terkadang kan kalau misalkan yang udah jago gitu ya, wah.
Bisa cepet tuh kayak bangga gitu kan.
Tapi sebenarnya bukan cuma masalah waktu.
Kalau misalkan dari yang belum bisa kita didik.
Itu dengan apa ya, dengan cara yang benar.
Ya nggak ada perbedaan pola pikir lah.
Kadang-kadang kalau misalkan di.
Empat orang pekerja membantu Albert.
Memenuhi ratusan pesanan boxcase setiap bulannya.
Salah satunya Odeng.
Pria asal Garut, Jawa Barat ini sudah 3 tahun mengerjakan beragam jenis hardcase.
Dan menjadi tangan kanan Albert.
Mas Albert itu orangnya baik banget lah pokoknya.
Dia itu nggak menganggap sebagai karyawan gitu.
Bahkan sebagai teman gitu.
Pokoknya apa sih kalau dibilang ya disebut betah.
Ya betah sekali sih kalau di box case gitu.
Mencari karyawan merupakan saran yang diberikan Stacy Octaviani, istri Albert.
Stacy melihat permintaan boxcase terus mengalir.
Ia khawatir hasil akhirnya tidak akan maksimal jika Albert mengerjakannya sendirian.
Dia justru yang mendorong untuk punya karyawan.
Dulu tuh idealisnya setengah mati.
Istilahnya nggak bisa, gue nggak mau produknya jadi menurun kualitas.
Kalau harus ada karyawan dan lain hal gitu gitu kan.
Cuma dibilang kapan mau besar kalau kayak gitu.
Produksi pasti ya gitu-gitu aja.
Itu dia hampir setahun lebih kali maksa untuk punya karyawan.
Kini Albert dan Stacy sedang menanti buah hati pertama mereka.
Sejak kuliah, Stacy sudah melihat bagaimana perjuangan dan kerja keras Albert menjalankan usahanya.
Yang dilihat dia orangnya.
kami sudah mencari karyawan yang lebih baik
Dan cukup care sama.

Satu lagi dia mandiri sih.
Apa gara-gara anak band kan katanya keren tuh.
Sebenarnya dulu tipe anak band sih bukan tipe aku banget.
Tapi dideketin dia, anaknya mandiri, terus ulet lah.
Karena di 2011 itu dia udah lagi ngerjain box case.
Udah lagi merintis lah.
Dulu kan anak kuliahan maunya main.
Tapi ya dia beda sendiri.
Jadi ya mulai tertarik.
Meski memiliki latar belakang pendidikan ekonomi, Albert masih memerlukan bantuan dan saran orang tuanya dalam mengelola bisnis.
Yang tidak kecil ini.
Orang tua Albert sempat tidak menyetujui keputusan Albert menjadi seorang pengusaha hardcase.
Mengingat pendidikan yang ditempuhnya dulu.
Karena kan udah kuliah di marketing.
Terus udah selesai mau S2 maksud saya gitu.
Tapi ternyata pilihan dia lain.
Jadi pertamanya ya kaget juga.
Dari kuliah kenapa harus jadi tukang kayu gitu.
Yaitu dia waktu mau selesai kuliah.
Dia kan pemain musik.
Ikut grup musik waktu SMA juga.
Terus dia sering melihat tuh gitar pemusik tuh bagus-bagus tempatnya itu loh.
Dia sering, "Mah, beli mah," gitu.
Terus dia beli.
Nah, waktu beli dia kayaknya ngeliat gitu.
Oh, caranya buat gini gini.
Terus pulang ke rumah.
Belajar motong kayu.
Kan dia nggak mungkin bisa motong kayu karena belum pernah ini.
Sampai tangannya luka-luka.
Om yang ngajarin caranya ngeraji itu begini loh gitu.
Terus nggak tahu berkembang sendiri dia bisa gitu.
Berani mengambil peluang dan terus berinovasi akan kesempurnaan.
Menjadi sifat yang melekat pada diri Albert Sasongko.
Di tangannya, usaha yang dimulai dengan modal pas-pasan mampu berkembang besar dan bersaing di pasar internasional.
Mengedepankan mutu dan servis yang baik menjadi modal utama mengembangkan bisnis sekaligus hobinya.